Ya, terkait hal ini pelaku penusukan Menko Polhukam Wiranto, Syahril Alamsyah atau Abu Rara,
Disebut masuk dalam jaringan Jamaah Ansharut Daulah atau JAD di Bekasi.
Sebelum melakukan aksi penyerangan dalam 3 bulan terakhir, Abu Rara sudah terdeteksi ya, tinggal berpindah-pindah.
Syahril Alamsyah atau Abu Rara beserta istrinya Fitria Diana langsung ditangkap usai menusuk Menko Polhukam Wiranto.
Dan Kapolsek Menes Kompol Daryanto di alun-alun Menes Pandeglang, Banten pada Kamis siang.
Kepala Badan Intelijen Negara Jenderal Polisi Budi Gunawan menyebut Syahril masuk dalam jaringan Jamaah Ansharut Daulah JAD di Bekasi.
Menurutnya, dalam pantauan 3 bulan terakhir, Syahril hidup berpindah-pindah.
Kita sudah pantau khusus yang pelaku ini 3 bulan yang lalu itu kan pindah dari Kediri.
Ke Bogor, kemudian dari Bogor pindah ke Menes.
Karena cerai dengan istri pertama.
Firmansyah nikah lagi.
Syahril dan Fitria tinggal di kontrakan di Kampung Sawah Desa Menes, Pandeglang, Banten.
Rumah bedengan yang berukuran sekitar 3 x 5 meter tersebut dihuni pelaku sekitar 8 bulan lalu.
Selama mengontrak, pelaku tidak memberikan identitas diri.
Warga mengaku pelaku kurang bergaul dan pendiam.
Aktivitasnya ya saya kurang begitu ngerti.
Dia pendiam orangnya, Pak. Jadi diem, jadi nggak pernah bergaul di sini juga.
Pintunya selalu nutup aja.
Terus tiap hari apa memang bisnisnya? Apa dagang apa?
Nggak ngerti ya.
Hal serupa juga diakui oleh tetangga Fitria di Desa Sitanggal, Brebes, Jawa Tengah.
Fitria yang dikenal pendiam tidak melanjutkan sekolah ke tingkat SMA.
Pada 2016, ia memilih merantau ke Jakarta dan bekerja sebagai
Babysitter serta pelayan warteg.
Keluarga Fitria bisa dikategorikan tidak mampu.
Kedua orang tuanya bekerja sebagai buruh tani.
Karena masalah biaya, ia tidak melanjutkan sekolah ke jenjang SMA.
Selama merantau, Fitria hanya pulang setiap Lebaran.
Usai kejadian penusukan, rumah orang tua Fitria Kamis sore digeledah oleh Densus 88 bersama kepolisian dari Polres Brebes.
Penggeledahan dilakukan secara tertutup dan disaksikan pihak aparat pemerintah.
Desa Sitanggal.
Dari hasil penggeledahan, polisi mengamankan barang bukti sejumlah buku dan 6 busur anak panah.
Selain itu, pihak kepolisian juga membawa kedua orang tua Fitria Diana, Sunarto dan Carti ke Mapolres Brebes untuk dimintai keterangan terkait keterlibatan Fitria.
Pemeriksaan dilakukan secara tertutup di ruang kerja Kasat Reskrim Polres Brebes.
Tim Liputan, CNN Indonesia.